Lokasi guna memberi sanksi pelanggaran protokol kesehatan dalam masa PPKM. Satpol PP DKI Jakarta menempelkan spanduk yang bertuliskan pembekuan sementara izin selama masa pemberlakuan PPKM serta memberikan denda sebesar 50 juta rupiah. Tempat ini sudah yang ketiga kali melakukan pelanggaran. Ya. Yang pertama pada bulan Februari tahun 2021, kemudian bulan Maret 2021, dan kemarin tanggal 4 ya September.
Maka penindakan sanksi yang dikenakan terhadap Holywings ini adalah pembekuan sementara izin beraktivitas ya secara operasional.
Izinnya kita bukukan, kemudian dikenakan sanksi denda administratif sebesar 50 juta rupiah.
Sementara itu, manajemen tempat hiburan malam tersebut menerangkan pihaknya menerima keputusan dari pemerintah karena ini kesalahan dari pihaknya.
Diketahui tempat hiburan malam yang berada di Kemang ini telah melanggar ketentuan jam operasional dan pelanggaran lainnya sebanyak 3 kali.
Sehingga mendapatkan sanksi pembekuan izin operasional yang mengacu pada Peraturan Daerah Nomor 2 Tahun 2020 dan Peraturan Gubernur Nomor 3 Tahun 2020.
Seperti yang terjadi tetap seperti biasa.
Mau kafe, restoran, perkantoran, pabrik, kegiatan lain, unit kegiatan lain yang melanggar tentu akan diberi sanksi, ditindak sesuai dengan aturan dan ketentuan yang ada ya.
Kami minta ya semua patuh disiplin.

Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 hingga 13 September mendatang.
Kebijakan baru diterapkan pada malam hari di ibu kota.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menerapkan crowd free night di kawasan Sudirman Thamrin, Kemang, SCBD, dan Asia Afrika.
Kebijakan ini diterapkan di setiap akhir pekan mulai pukul 10 malam hingga jam 4 pagi.
Sebab itu maka pembatasan mobilitas baik dengan metode ganjil genap maupun
Kita tambah dengan crowd free night.
Itu tetap akan kita laksanakan paling tidak sampai dengan seminggu ke depan.
Crowd Free Night akan diterapkan hingga berakhirnya perpanjangan PPKM level 3 pada 13 September mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.